Wali Kota Padang Hendri Septa menerima penghargaan Top Pembina BUMD 2022.
Penerima penghargaan dinyatakan telah banyak berinovasi dan juga berkontribusi dalam pembangunan daerah.
Mereka pun dinilai memiliki strategi di tengah pandemi COVID-19 yang masih mewabah.
Top Pembina BUMD 2021. Penghargaan ini dipersembahkan oleh majalah Top Business bekerja sama dengan Institut Otonomi Daerah yang didukung beberapa lembaga, asosiasi, dan konsultan bisnis. Penghargaan tersebut diterima Henry pada malam penganugerahan Top BUMD Award 2021 di Hotel Raffles Jakarta pada 10.
September lalu. Penghargaan ini tentu disyukuri dan dipersembahkan bagi seluruh masyarakat Kota Padang. Saya berharap perusahaan-perusahaan daerah yang kita bangun ini akan memberikan kontribusi nyata buat masyarakat Kota Padang, ya, pelayanan yang baik, ya, terutama dalam hal mungkin memberikan air bersih yang baik kepada warga Kota Padang dan juga profit oriented, ya, khususnya buat Kota Padang. Ya. Dalam kesempatan yang sama, Direktur Perusahaan Umum Daerah Air Minum Kota Padang, Hendra Febrizal, juga mendapat penghargaan sebagai Top CEO BUMD 2021. Penghargaan ini diraih berdasarkan kriteria BUMD dengan nilai kinerja yang baik.
Penerima penghargaan dinyatakan telah banyak berinovasi dan berkontribusi dalam pembangunan daerah.
Turut serta memiliki strategi di tengah pandemi COVID-19 yang masih mewabah.
Tentu ini adalah tanggung jawab kami selaku pengelola air minum, bagaimana masyarakat bukan saja mendapat air bersih, tapi juga air layak minum.
Penghargaan yang diterima kali ini akan dijadikan.
Motivasi untuk memajukan Perumda Air Minum Kota Padang beserta perusahaan daerah lain agar menjadi lebih baik pada masa mendatang.